Semua kejuaraan dunia ada di sini.
Kerupuk kulit, gue lihat mama gue.
Enggak, itu cuma halusinasi doang kok.
Kerupuk kulit, kalau gua nggak bertahan.
Berarti gue bisa ketemu sama mama gue kan ya?
Apaan sih botol kecap gak ada?
Botol kecap.
Botol kecap, lu bangun, jangan ninggalin gue sendiri.
Jangan bercanda dong.
Beneran gak sih jangan bercandain gue, botol kecap?
Botol kecap, jangan tinggal.
Mama kenapa?
Gendong.
Tenang aja, gue masih kuat kok. Ya.
Ngeprank gue ya?
Pokoknya jangan dikasarin dong.
Gue lagi begini juga.
Nyebelin abisnya.
Tenang aja, gue gak mungkin ninggalin lo sendirian di sini, oke?
Gue kuat kok.
Kamu bisa berdiri gak?
Gue takut kehilangan gue kan tuh nangis.
Kuat bangun gak, kita keluar yuk.
Ayo kita harus keluar, tapi.
Gak usah banyak gerak tangannya.
Gue bantu ya.
Tau gak, untung aja lu gak.
Nggak isep racunnya.
Kalau lu isep racunnya.
Nanti yang selamatin gue dari sini siapa?
Gak usah khawatir, kita bisa kok ya. Ya udah.
Ya, udah. Kalau lu panik.
Yang ada malah memperburuk keadaan.
Daripada kita di sini aja.
Pelan-pelan gue pukul.
Badannya begitu kuat ini.
Tapi untuk lu gue kuat.
Bentar, janjian dulu.
Ayo kerupuk kulit, kita bisa.
Jaket.
Udah.
Rifki. Rifki. Rifki. Sel. Rifki.
Kecap.
Come on, lo pasti bisa.
Enggak, itu cuma halusinasi doang kok.
Kalau gue nggak bertahan.
Berarti gue bisa ketemu sama mama gue kan ya?
Apaan sih botol kecap gak
Botol kecap.
Lu mau duduk dulu gak?
Itu ada suara yang minta tolong.
Itu kayaknya suara Michelle deh, Om.
Jangan-jangan bisa kenapa-napa.
Kamu gak usah malu.
Aku kan jadi tahu kesukaan kamu apa.
Yang terpenting kamu itu harus jadi diri sendiri.
Ketika kamu nanti deket sama aku.
Ya kan, Om?
Jadi nggak apa-apa dong kalau dia tahu semua tentang kamu.
Rara aja sekarang belum lulus SMU.
Udah ngomongin nikah-nikah aja.
Gini loh, Ra.
Kamu kan sekarang kelas 12, ya.
Gak nyampe setahun kamu akan lulus.
Dan umur kamu sudah masuk kriteria untuk.
Ya, Papa berharap setelah kamu lulus, kamu langsung nikah sama Vero.
Iya sayang, Papa tahu.
Masalah kuliah itu.
Gampang kok sayang.
Menikah, kamu bisa langsung kuliah kok.
Ya kan, Ver?
Jadi ada ular di kaki saya, terus pas Rifki mau nolongin.
Malah dia yang kegigit, Om.
Lo tuh apa-apaan sih, Sya?
Lo tuh udah bikin Rifki celaka tau gak sih sampai digigit ular.
Eh, Rin, lo jangan nuduh sembarangan ya.
Karena lo gak tau kejadian seperti apa.
Lo tuh denger sendiri kan tadi dia ngomong Rifki itu digigit ular gara-gara nolongin Michelle.
Denger gak sih?
Aduh, kalian tuh apa-apaan sih malah jadi pada ribut?
Sekarang tolongin aja Rifki, fokus dong ke Rifki.
Om tuh kayak harus cepet-cepet ke rumah sakit deh, Om.
Kalau sampai anak saya kenapa-napa, kamu harus bertanggung jawab.
ya udah udah jangan banyak om langsung dibawa aja makan api
Udah diam aja deh. Ah.
Lo tuh jangan harap apa-apa ya sama Rifki.
Apaan sih lo?
Udah. Terus ngapain?
Sampai jumpa.